Di kawasan objek wisata Telatar Boyolali, Jawa Tengah.
Ada arena lapangan yang digunakan untuk olahraga woodball.
Woodball adalah olahraga yang lahir pada 1990-an dari Taiwan dan masuk ke Indonesia pada tahun 2000.
Berdiri di kota Semarang, Jawa Tengah.
Namun perkembangan awalnya woodball dimulai dari Kabupaten Boyolali.
Woodball ini sangat mirip dengan olahraga golf.
Ada stik pemukul, bola, dan target sasaran.
Namun woodball memakai bola yang terbuat dari kayu dengan diameter 9,5 cm dengan berat 350 gram.
Sedangkan tongkat kayu pemukulnya atau yang disebut dengan malet berbentuk T dengan kepala tongkat berbentuk botol.
Malet ini memiliki panjang 90 cm dan terakhir titik sasaran atau gawang kayu berbentuk botol.
Ball ini olahraga.
Yang mirip golf, yang mana kita juga memakai peralatan.
Ada pemukul atau mallet, ada juga bola, ada juga gawang.
Yang membedakan kalau di golf itu masuk ke dalam lubang.
Kalau di woodball ini masuk di dalam gawang atau gate istilahnya.
Dibutuhkan kesabaran, ketenangan, dan mampu mengendalikan emosi agar bola yang dipukul bisa tepat sasaran.
Tujuan permainan woodball.
Memasukkan bola ke dalam sasaran yang telah ditentukan, berbentuk gate tentunya dengan sedikit mungkin jumlah pukulan.
Pemain yang menyelesaikan dengan jumlah pukulan paling sedikit dialah pemenangnya.
Ada beberapa pemain woodball dari Jawa Tengah yang sudah mengikuti kejuaraan internasional dan mendapatkan medali emas.
Setiap lapangan kita kan bermain 24 lapangan nih.
Setiap main itu dicoba berulang-ulang itu hasilnya tetap penasaran kok nggak bisa masuk ya.
Akhirnya oh jari jarak.
Sekian kok nggak masuk ya?
Akhirnya dari situlah ketertarikan bermain woodball sampai saat ini.
Baru pertama kali lihat, saya kan agak tertarik dengan olahraga golf.
Kemudian saya melihat woodball itu sebagai golf seperti itu awalnya.
Kemudian, oh ini kok menarik seperti golf.
Hanya saja bolanya lebih besar dan menurut saya unik seperti itu.
Arena Woodball Boyolali yang memiliki
Selain berbagai variasi di kawasan wisata ini, juga dimaksudkan untuk menarik minat masyarakat umum untuk mengenal olahraga woodball.
Lapangan woodball di Boyolali ini juga menjadi lapangan pertama yang berstandar nasional.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.